Tetapi yang dikritisi oleh PDI Perjuangan.
Ketika implementasinya ada vested of interest.
Di lapangan itu tidak seperti semudah yang kita bayangkan.
Repotnya yang sudah panas itu justru antar kawan sendiri.
Sudah mulai saling panas memanasi.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Kita akan langsung lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Bang Deddy, saya akan langsung ya ke Bang Deddy ya.
Ini Sekjen PDI Perjuangan Mas Hasto Kristianto menyebut bahwa.
Dukungan Budiman Sujatmiko kepada Prabowo Subianto.
Itu adalah bentuk politik adu domba ataupun divide et impera.
Ini berarti PDI Perjuangan merasa khawatir bahwa kader-kadernya.
Tidak satu barisan mulai membelot dari keputusan partai?
Itu harus ditanya sama Pak Sekjen ya.
Anda sebagai kader melihatnya bagaimana?
Saya baru mau jawab, lu terus nyerang.
Agak sabar deh.
Jadi bahwa itu kemudian diksi itu digunakan oleh Pak Sekjen kan memang ada dasarnya.
Pertama kan Budiman memang.
Kader kita pernah anggota DPR RI ya, kemudian.
Apa namanya, deklarasi itu dilakukan di kandang banteng di Jawa Tengah.
Jadi kan kita melihat bahwa itu ya.
Apa ya, walaupun itu haknya kan sebagai fatsun politik, itu kan sama misalnya ini.
PDI Perjuangan tiba-tiba rekrut orang Gerindra lalu deklarasi di Sumatera Barat.
Kan itu kan ngajak perang. Kira-kira dari perspektif kami ya.
Saya kira ya bisa dipahami Pak Sekjen sampai mengeluarkan kata seperti itu.
Tetapi bahwa itu hak dari Budiman Sujatmiko atau Gerindra ya.
Sah-sah aja kan, nggak ada yang bisa melarang ya kalau menurut saya.
Berarti menurut PDI Perjuangan saat ini.
Partai Gerindra sedang mengajak perang.
Dengan tadi deklarasi Budiman di Semarang, di Kandang Banteng.
Tadi kan Anda mengatakan begitu tuh.
Ya, kira-kira seperti itu pemahamannya kan.
Ya, perang dalam arti bukan perang bunuh-bunuhan.
oke artinya ya perang dalam arti bukan perang bunuh bunuhan
perang dalam arti bukan perang bunuh bunuhan
Perjuangan merasa khawatir nggak ketika kemudian ada kadernya Budiman Sujatmiko?
Politisi senior yang punya track record.
Punya citra yang cukup bagus di masyarakat, kemudian membelot dari keputusan partai.
Mendukung Prabowo Subianto bukan Ganjar Pranowo?
Kita berpolitik dengan keyakinan, Mbak.
Kalau kita berpolitik dengan kekhawatiran.
Tiap hari ini harus makan alprazolam atau Xanax nih.
Kita sudah terbiasa menghadapi pertarungan-pertarungan.
Yang paling keras.
Bahkan di antara semua partai politik yang ada.
Saya kira hanya PDI Perjuangan.
Yang pernah menghadapi kekuasaan sedemikian kerasnya.
Sehingga kantornya harus diserbu dan ratus orang mati dan hilang.
Jadi kita tidak pernah berpolitik dengan kekhawatiran.
Jadi nggak khawatir ya?
Loh, tidak lah.
Kalau khawatir saya nggak ada di sini hari ini, Mbak.
Mungkin lagi di kampung nih ngumpul sama tokoh-tokoh masyarakat.
Jadi nggak masalah ketika seorang Budiman Sujatmiko memberikan dukungan.
Kepada Prabowo Subianto.
Itu haknya dia.
Tetapi kan partai ini punya aturan.
Punya fatsun, punya anggaran dasar, anggaran rumah tangga.
Punya peraturan organisasi, punya kode etik.
Itu kan yang harus kita tegakkan nanti ya pada waktunya.
Jadi dari keputusan partai itu ataupun berdasarkan ADART partai.
Kita beri dia kesempatan untuk mengundurkan diri.
Karena Budiman itu tahu persis.
Aturan tata kelola organisasi.
Ketika orang ya di kita itu berlakukan demokrasi internal.
Sampai partai mengambil keputusan.
Kalau sudah mengambil keputusan masih berbeda.
Maka dilakukan pemecatan seketika.
Karena itu menyangkut harkat martabak dan soliditas partai.
Ambil contoh nih, Gubernur Kalimantan Tengah.
Kita calonkan si A, lalu kader kita si B mencalonkan diri.
Seketika kita pecat.
Kemudian dia menang gubernur.
Balik lagi kan tapi?
Oh, dia datang balik.
Nggak kita terima, Pak.
Sebagai anggota tidak?
jadi sampai sekarang
Dan itu terjadi di mana pun.
Sugianto Sabran bukan?
Bukan anggota PDI Perjuangan.
Tidak pegang KTP PDI Perjuangan.
Dan itu jangankan pilpres.
Jadi ini nggak ada urusannya.
Nah, yang salah ini kan Budiman nggak paham aturan partai.
Dia berharap dipanggil dulu, diberi surat peringatan 2-3 kali.
Kalau yang dikasih surat peringatan itu pelanggaran kecil.
Tapi kalau korupsi, narkoba, tertangkap kayak kemarin kasus judi di dalam ruang sidang.
Itu mah pemecatan seketika.
Nggak ada urusan.
Yang mau dipanggil itu yang mau dibina.
Gerindra dianggap mengajak perang PDI Perjuangan ketika Budiman Sujatmiko deklarasi Prabowo Subianto di Kandang Banteng di Semarang.
Itu bahasa Nana.
Enggak, itu tadi kan bahasanya Bang Deddy.
Itu masuk Pak Deddy.
Kan tadi kan saya tanya tadi.
Oke, menanggapi pernyataannya Sekjen PDI Perjuangan bahwa ini politik adu domba.
Ya maksud itu kan sah-sah saja.
Pak Sekjen Mas Hasto kan udah kaliber lah berpolitik, sudah paham ya kan.
Tapi saya yakin tidak dimaksudkan bagi Partai Gerindra, apalagi Pak Prabowo.
Nggak pernah kami partai mengadu domba, apalagi Pak Prabowo.
Justru Pak Prabowo itu orang yang dapat diterima.
Ya.
Mengakomodir semua kepentingan.
Kemudian tokoh pemersatu.
Dan juga tokoh yang mampu menggerakkan, mendorong semua potensi bangsa untuk maju.
Itulah sebabnya kenapa Pak Prabowo ratingnya, rankingnya, elektabilitasnya naik terus.
Lebih karena itu, sementara banyak capres sibuk medsos, sibuk selfie, sibuk ke sana ke sini.
Pak Prabowo Siapa ini?
Bilang capres lain.
Capres lain siapa yang sibuk medsos, sibuk selfie ini?
Maksudnya dianggap disebut.
Maksudnya ini kan tahun politik, semua sibuk mencari simpati.
Tapi Pak Prabowo bukan mencari simpati.
Karena posisinya sekarang sebagai Menhan.
Tugasnya melaksanakan tugas sebagai Menhan sebaik mungkin.
Alhamdulillah jadi menteri kinerja baik.
Itu juga ternyata masyarakat kita ini kan fenomena politik yang berbeda.
Ternyata sekarang kita tercancang, oh rupanya masyarakat kita semakin cerdas.
Semakin jeli siapa sesungguhnya pemimpin tokoh yang betul-betul bekerja sehingga mendapat simpati.
Jadi simpati itu bukan dicari-cari, diminta-minta, didatangi, bukan.
Simpati itu datang dengan sendiri apabila kita jujur, disiplin, kerja dengan baik, simpati itu akan datang.
Itulah kenapa Bapak Prabowo mendapat simpati yang baik.
Kemudian kedua, tadi terkait adu domba tidak ada.
Hubungan Partai Gerindra dengan Partai PDIP sekali lagi itu seperti saudara kembar.
Hubungannya sangat baik sejak dulu orang tua mereka, Pak Sumitro, Bung Karno, hubungannya baik.
Jadi kalau misalnya nanti ada kader Gerindra yang mendukung Ganjar Pranowo, buat Gerindra itu gak ada masalah ya?
Etis-etis saja pertanyaan saya.
Itu dialami semua partai.
Caleg nih, mohon maaf, caleg kita ada yang pindah ke partai, kita nggak marah, ya kan?
Ada caleg kita, udah jadi caleg dibesarkan pindah, nggak marah.
Udah jadi kader, dibesarkan, dikampanyekan, dibiayakan.
Pindah.
Kita nggak, Pak Prabowo nggak pernah marah.
Jadi Gerindra akan menampung kalau misalnya Budiman dipecat dari PDI Perjuangan, menampung. Jangankan seperti itu. Pak Prabowo dibully,
Dibully, difitnah, nggak pernah marah.
Balas dengan kebaikan.
Semua itu balas dengan kebaikan jelas. Bang Riza.
Bang Riza, kalau misalnya kemudian Budiman Sujatmiko dipecat oleh PDI Perjuangan, Gerindra siap nampung nggak?
Saya kira itu pilihan orang yang tidak bisa kita paksa.
Itu hak asasi orang.
Banyak juga ada kader kita yang pindah ke partai sah.
yes karena pertanyaannya kalau misalnya yang dipecat mau ditolak
Ditampung nggak oleh Gerindra?
Kan udah memberikan dukungan kepada Pak Prabowo.
Selama ini kami tidak pernah membatasi orang yang masuk ke partai maupun keluar partai.
Itu berlaku di semua partai.
Tanya Mas Deddy, di PDIP begitu, di semua partai begitu.
Kita ini katakanlah ada partai kami pindah ke partai partai.
Tahu-tahu kita sama-sama mengusung capres yang sama.
Jadi ini bukan niatan dari Gerindra untuk menyerang PDI Perjuangan.
Tidak pernah kami hubungan baik.
Justru disikapinya begini, Mbak Nana.
Justru disikapi positif.
PDIP itu partai pemenang pertama.
Alhamdulillah Gerindra partai pemenang kedua.
Partai Gerindra dan PDIP itu partai besar.
Ini kedua partai ini partai yang baik.
Kenapa partai?
Karena kedua partai ini tidak hanya memenangkan partai pemenang dan kedua.
Tapi kedua partai punya kader yang diusung sebagai capres.
Jadi Nana harus menyikapi baik.
Partai Gerindra dulu ya kan bersama Ibu Mega.
Kemudian ngusung Jokowi Ahok.
Kemudian berkompetisi dengan Pak Jokowi.
Dua kali kemudian bergabung.
Itu kan sesuatu yang baik.
Tapi ini pada kenyataannya sekarang situasinya tidak seindah yang Anda katakan tadi.
Sampai Pak Jokowi mengeluarkan pernyataan ini.
Saya akan putarkan ya.
Pernyataan Pak Jokowi.
Situasi di tahun politik ini sudah mulai hangat-hangat kuku.
Dan sudah mulai cenderung menghangat.
Agak memanas, tapi belum panas.
Dan repotnya yang sudah panas itu justru antar kawan sendiri.
Sudah mulai saling panas memanasi.
Dalam tahun politik ini, kawan adalah kawan.
Kalau racing, kalau balapan,
Tapi jangan sikut-sikutan.
Kita ini saudara sebangsa dan setanah air.
Jangan dilupakan itu.
Pernyataan presiden ini apakah mengacu ke serangan-serangan PDI Perjuangan ke Partai Gerindra dalam satu minggu ini?
Ya, saya kira presiden cukup banyak data untuk mengatakan itu.
Bahwa memang eskalasinya naik.
Beliau sebut sebagai panas.
Ya, jadi memang sedang naik.
Saya justru melihat sebetulnya salah satu faktor yang membuat ketegangan politik terjadi justru pada Pak Jokowi.
Kalau menggunakan analisis aktor ya.
Karena dukungan beliau lebih banyak terlihat kepada Prabowo misalnya.
Dan saya sebenarnya heran dengan partai partai besar ini.
Kok begitu mudah seperti dipermainkan oleh, maaf saya sebutkan, oleh Pak Jokowi.
Karena ya beliau kan sebetulnya juga kita lihat ada inkonsistensi dalam pernyataan.
Tidak mau cawe cawe, cawe cawe lalu kemudian melarang cawe cawe dan seterusnya.
Ada inkonsistensi di situ.
Dan kemudian juga sebetulnya seorang Jokowi ada masalah kaitannya dengan PDIP.
Saya harus katakan itu.
Fakta empiriknya misalnya Jokowi tidak mampu menaikkan elektabilitas PDIP.
1,5%. Jadi.
Apa dampak elektoralnya seorang Jokowi kepada PDIP?
Jadi wajar saya melihat kalau Bu Mega agak naik tensinya.
Karena melihat perilaku agak naik, saya sebut agak naik.
Karena perilaku sikap politiknya seorang Jokowi.
Yang kemudian sudah jelas bahwa PDIP sudah mendeklarasikan Ganjar.
Tiba tiba kemudian justru lebih dekat dengan Prabowo misalnya.
Ini kan wajar di dalam politik. Jadi Anda
Jadi menurut Anda panasnya situasi hari ini ya karena memang faktornya.
Pak Jokowi juga yang membuat.
Saya harus sebut itu karena ada inkonsistensi.
Konsistensi dari sikap dan juga pernyataannya Pak Jokowi ya.
Oke, saya mau ke Bang Deddy dulu, nanti baru saya ke istana ke Mas Joko.
Bang Deddy, bagaimana kemudian Anda PDI Perjuangan merespon tadi?
Pernyataan himbauan dari Presiden Jokowi bahwa jangan sikut-sikutan.
Jangan saling memanasi meskipun antar kawan.
Ini kan dianggap PDI Perjuangan dan Gerindra sama-sama kawan begitu.
Pertama ya kalau panas itu tidak bisa dihindarkan.
Kita tinggal di daerah Khatulistiwa ini kan udah pasti panas.
Ini bukan panas cuaca maksudnya.
Ya, apalagi sekarang suhu bisa sampai 36 derajat nih di Jakarta, 34.
Dan kalau di dalam apa namanya menjelang pemilu panas.
Panas itu dalam artian quote and quote memang ada banyak dinamika.
Ada banyak dialektika, ada banyak romantika, itu ya biasa aja.
Sepanjang orang masih berada dalam koridor demokrasi.
Masih berada dalam koridor perdebatan yang berada.
Saya kira kita nggak perlu khawatir, dari dulu sudah begitu.
Namanya demokrasi real.
Nggak mau panas itu cuma zaman Pak Soeharto dulu waktu Orde Baru.
Panasnya dikit paling pas mau sidang umum MPR kan gitu tuh.
Sebentar doang tuh panasnya.
Kalau sekarang panas ya biasa.
Sikut-sikutan, ya kursinya cuma satu kok.
Presiden cuma satu ya wajar orang berebut untuk satu tempat itu ya sikut-sikutan.
Tapi kalau dibilang Bu Mega panas, saya belum pernah melihat satupun pernyataan.
Pernyataan atau.
Gestur dari Bu Mega yang bisa dikatakan panas apalagi terhadap Pak Jokowi.
Kita lihat berbagai event bagaimana hubungan Pak Jokowi, Bu Mega di Kemayoran.
Membawa Pak apa namanya Ibu Mega naik tangga.
Lalu ketika di Lenteng Agung bagaimana mereka terlihat begitu akrab.
Kemarin waktu Paskibraka juga seperti itu.
Jadi gini ya, Ibu Mega itu saya kira salah satu dari sedikit ya.
Apa namanya, politisi kita yang sudah ditempa oleh zaman melalui berbagai zaman yang sulit.
Dan beliau bisa menempatkan diri secara pas.
Misalnya gini, saya ambil contoh nih. Setelah itu hari Senin dikumpulin DPP, udah pada panas tuh.
Karena kan sebenarnya ada di
Ya, kan cuacanya udah nggak.

Cuacanya juga panas juga, Mbak.
Dianggapnya bahwa ada.
Enggak, waktu itu sore-sore memang panas tuh suhunya.
Tadi udah bilang nih, Senin itu satu hari setelah Golkar dan juga PAN mendeklarasikan ke Prabowo Subianto. Ibu malah bilang, Ibu Mega malah bilang begini,
Ini yang namanya politik.
Kalian belajar, kalian lihat.
Berarti memang suasana kebatinan di internal PDI Perjuangan agak panas ya?
Setelah deklarasi Golkar PAN ke Prabowo Subianto.
Kalau tidak panas justru aneh, Mbak.
Ya masa iya kita cuek-cuek aja dinamika terjadi setiap jam, setiap hari.
Kalau kita nggak panas malah aneh.
Saya ingin tanya ya, panasnya itu karena merasa bahwa ada peran presiden di sini nggak sih?
Yang membuat situasi menjadi panas, mengintervensi.
Kami sampai pada hari ini tiba pada satu kesimpulan.
Bahwa Jokowi, Pak Presiden Jokowi itu akan berlaku sebagai kader.
Dalam artian preferensi politiknya tidak mungkin berubah dari Ganjar Pranowo.
Tetapi sebagai presiden, dan ini pesan Ibu Mega juga.
Kami tidak pernah berharap Pak Jokowi sebagai presiden menggunakan instrumen-instrumen negara atau kekuasaan untuk menguntungkan salah satu calon mana pun.
Itu harapan atau
Itu sikap politik.
Itu harapan itu.
Itu sikap politik.
Loh, gini, sekarang lihat.
Secara empirik kan kita lihat memang ada beberapa peristiwa yang menunjukkan ketegangan antara Bu Mega dengan Pak Jokowi.
Kita lihat misalnya pada peringatan 50 tahun PDIP misalnya.
Itu kan terlihat bagaimana kemudian Bu Mega mengingatkan bahwa Anda adalah petugas partai.
Sampai kemudian posisi Jokowi di forum itu seperti tidak punya.
Independensi sebagai presiden.
Jadi itu sebenarnya warning dari seorang Megawati sebagai ketua umum partai ya.
Jadi kalau dikatakan tidak ada ketegangan ya fakta empiriknya ada kok.
Sebenarnya Ibu Mega, ini kenapa kita selalu konsisten memakai kata petugas partai?
Ini yang selalu digunakan oleh lawan-lawan politik untuk mendowngrade PDI Perjuangan.
Kita memahami partai itu sebagai kumpulan rakyat yang mengorganisir diri.
Lalu mempunyai ideologi dan segala macam.
Yang namanya petugas partai di PDI Perjuangan adalah orang-orang terpilih, primus inter pares.
Yang bisa menjadi petugas partai itu adalah mereka yang diberi wewenang.
Yang bisa bersikap seperti itu adalah kader yang ideologis.
Saya membaca Jokowi itu bukan kader ideologis.
Bukan kader ideologisnya PDI Perjuangan.
Karena memang di data saya, di data.
Nawacita, nawacita.
Di data saya.

Jokowi itu ikut sekolah partai sebelum menjadi wali kota.
Sekolah partai belum ada waktu itu.
Kalau kaderisasi.
Proses itu yang tidak dilalui oleh seorang.
Saya mau tanya dulu ke Mas Joko.
Mas Joko, bahwa Pak Jokowi diharapkan tidak menggunakan instrumen kekuasaan untuk cawe-cawe pada Pilpres 2024.
Itu harapannya PDI Perjuangan yang disampaikan oleh Bang.
Itu yang kita lakukan, Mbak.
Dan Ibu Mega kan udah menunjukkan.
itu harapannya ya
Kalau beliau 2004 itu mau menggunakan instrumen itu, saya kira akan lain sejarah ini ceritanya. Tadi silakan Mas Joko.
Pidato kenegaraan kan clear sekali, jelas sekali yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Kalau Anda menyatakan, jadi gini, istilah tentang lurah.
Kalau istilah tentang lurah itu kan kita pahami teman-teman relawan semua ini kan masalah kedekatan pimpinan dengan rakyat gitu kan.
Ada kedekatan hubungan.
Dan pada konteks kedekatan hubungan itu sering kali ditafsirkan, orang menafsirkan saking dekatnya dengan presiden.
seolah olah bisa dikawal
Legitimasi mengklaim bahwa ini adalah keputusan dari Bapak Presiden.
Tapi kan faktanya pada pidato kenegaraan itu kan jelas sekali.
Presiden menyatakan kalau konteksnya seperti itu saya ini presiden.
Saya adalah penanggung jawab politik nasional.
Dan beliau berdiri dalam posisi yang betul-betul netral.
Saya mau nambahin, Mbak, yang tadi dikatakan oleh Kang Ubed tentang Presiden Jokowi inkonsisten.
Enggak, selama ini kami di kantor staf presiden terus menerus mencatat dan melihat proses prosesnya.
Bahwa presiden konsisten. Konsisten terhadap apa?
Konsisten bahwa dia adalah pemimpin negara.
Konsisten bahwa dia adalah penanggung jawab politik nasional.
Di mana politik ini harus dijaga.
Karena suka tidak suka, ke depan Indonesia itu punya peluang.
Jadi presiden tidak melakukan orkestrasi politik ya menurut KSP ya?
Arahan ada, iya. Arahan dalam artian begini.
Arahan itu hukumnya tidak wajib. Tetapi arahan itu adalah berupa masukan, berupa saran.
Dan harus kita lihat.
Nih? Dan
bukan bukan bukan
Partai-partai politik.
Siapa pun datang kepada presiden sebagai penanggung jawab politik nasional, presiden memberikan arahan.
Arahan itu sifatnya adalah sebagai masukan.
Mau diterima syukur, tidak diterima silahkan.
Masing-masing entitas politik itu punya independensi dan integritas sendiri untuk mengambil keputusan dari arahan yang diberikan oleh Tapi kan
Arahan presiden itu legitimate sebagai pemimpin tertinggi di republik ini.
Ya, diikuti arahan Bapak Presiden Jokowi diikuti karena apa?
Mereka butuh Pak Jokowi.
Karena Pak Jokowi hari ini rakyat yang puas 80.
Kesimpulan itu bisa keliru kalau kita melihat fakta faktanya.
Banyak narasi presiden itu yang tidak konsisten.
Bahkan terus dari awal ketika dia tidak mau mencalonkan calon presiden tahun 2013 bulan Februari, tahun 2014 kemudian menjadi calon presiden.
Kemudian kebijakan untuk melarang ekspor batu bara tiba tiba berubah menjadi boleh ekspor dan seterusnya.
Jadi saya jawab Mbak kalau yang batu bara ini.
Maksud saya kita kasih.
Tapi supaya memberikan contoh-contoh yang benar gitu.
Supaya nggak menjadi mispersepsi gitu mbak.
Itu kan fakta empirik bahwa memang ada.
Faktanya betul seperti itu.
Tetapi fakta di dalamnya yang terjadi tidak seperti itu.
Kita melihatnya fakta empirik itu ada inkonsistensi.
karena penjelasannya itu hanya dilihat sepotong gitu
Yang terakhir, karena ini menyangkut cawe-cawe.
Bulan Mei presiden mengatakan bahwa dia akan cawe cawe urusan negara ini.
Tiba-tiba kemudian di pidato kenegaraan dia bilang ini urusan ketua partai.
Jadi di situ juga ada.
Itu panggung depannya ya.
Iya, panggung depan.
Kelihatan sekali.
Saya kira ini inkonsisten.
Jangan akui saja bahwa itu memang inkonsistensi dari seorang Jokowi.
Dan itu politik.
Bukan.
Saya mau ke Bang Panel baru sebagai relawan Projo ini.
Bang Panel, bahwa Pak Jokowi dianggap melakukan orkestrasi politik dengan kepanjangan tangannya.
Melalui Golkar, PAN, dan juga tangan relawan.
Kalau masalah Sampai membuat tadi teman-teman di PDI Perjuangan situasinya panas katanya.
Satu hari setelah.
Panas karena suhunya.
Anda tadi sebut loh.
Jadi sebenarnya Mbak Ivana, yang mengkhawatirkan mungkin bukan koalisi kurus atau koalisi gendut.
Tapi ke mana arahnya Pak Jokowi ini?
Karena Pak Jokowi faktor yang sangat menentukan nanti di 2024.
Itu yang bikin dakdikduk.
Jadi karena faktor yang menentukan boleh cawe-cawe gitu menurut Projo?
Ya kalau cawe-cawe kan udah disampaikan Pak Presiden juga.
Bahwa dia cawe-cawe untuk kebaikan buat bangsa ini ke depan.
Masa nggak boleh?
tapi dia juga memastikan
Tapi dia juga memastikan bahwa dia tidak akan menggunakan.
Saya juga akan memastikan.
Bahwa Pak Jokowi tidak akan menggunakan instrumen negara untuk urusan kepentingan pemenangan politik.
Jadi tidak ada instrumen negara sedikit pun yang dipakai.
Untuk melakukan intervensi terhadap Pilpres 2024.
Nah, kalau untuk konteks kami di Projo.
Kalau kami kan masih berproses.
Ada kalanya nanti kita juga, ya kalau Mbak bilang tadi ada arahan atau cawe-cawe, pasti kami dengar.
Itu ada waktunya nanti.
Kita akan bergerak ke situ.
Tapi bahwa presiden melakukan orkestrasi politik melalui tangan-tangan itu tadi, Partai Golkar,
PAN dan juga relawan?
Masa memberikan arahan, masukan itu?
Ya kalau ke situ saya pikir enggak lah.
Kan udah disampaikan di pidato kemarin.
Itu.
Tapi menurut Bang Ubed itu di panggung depan, panggung belakangnya nggak seperti itu.
Bang Ubed ada di panggung belakang berarti dia.
Saya kira sebagai
Akademisi, sebagai peneliti saya kira berhak ya untuk menganalisis lebih dalam persoalan itu. Gitu.
Jadi saya kira memang faktanya seperti itu kok.
Politik itu kan tafsir, Mbak.
Tafsir dari analisis, kemudian analisis itu menjadi sebuah tafsir gitu, dan itu sah-sah aja yang dilakukan Bang.
Tapi ada hal yang harus diluruskan juga gitu supaya masyarakat itu tidak menjadi bias terhadap peristiwa peristiwa politik yang ada hari ini.
itu yang harus menjadi pesannya dari mbak presiden
Memang seperti itu kan.
Pak Jokowi lebih dekat dengan relawan misalnya.
Lebih menggiring relawannya mendukung dukungan Jokowi misalnya.
Ketimbang misalnya dekat dengan partai yang justru membesarkannya.
Saya kira itu realitas yang harus kita ingatkan.
Saya kira enggak juga.
karena saya pegang data relawan dari dua ribu dua belas dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Sampai 98% itu teman-teman tuh ya ada di kita.
Jadi kalau hanya beberapa teman-teman kayak Projo, sebagian Bara JP.
Ya itu ya silakan hak politik.
Dan belum ditentukan setahu saya.
Masih nunggu nanti sikap presiden.
Jadi kalau dibilang hanya dekat dengan relawan dan enggak juga.
Oke, silakan Bang Riza tanggapannya.
Ya, jadi saya kira begini ya.
Bangsa ini kan bangsa yang besar.
Semua presiden, bahkan semua pemimpin di mana pun ya, di komunitas mana pun selalu ingin yang pertama ke depan harus lebih baik.
Dan ke depan supaya berkelanjutan.
Jadi wajar kalau seorang presiden atau ketua umum atau apa pun pemimpin di komunitas apa pun yang selalu berpikir ke depan harus lebih baik.
Nah, salah satunya setelah itu berpikir ingin pemimpin berikutnya juga pemimpin yang lebih baik.
Saya kira itu normatif sesuatu yang baik.
tapi kan pak jokowi kadir partai petugas partai yang partai yang lebih baik
tapi itu juga yang penting
itu juga penting
Yang partainya sudah memutuskan.

Itu yang harus dibedakan.
Pak Jokowi itu sebagai presiden, Pak Jokowi itu sebagai kader partai, Pak Jokowi itu sebagai pribadi.
Ini beda ini.
Sebagai kader partai, tentu Pak Jokowi akan memahami, mengerti apa yang menjadi kebijakan partai.
Sebagai presiden juga mengerti.
Tidak akan menggunakan instrumen negara pemerintah.
Untuk kepentingan capres tertentu.
Saya kira sepakat.
Sebagai pribadi ini.
Dewan Pembina Projo.
Hati ini tidak bisa dibelok-belokkan.
Oke, maksudnya apa nih hatinya Pak Jokowi ke mana?
Pak Jokowi itu tidak bisa dibelok-belokkan.
Kalau ada kecenderungan pada capres tertentu.
Ketua umum Anda maksudnya?
Tidak bisa dilarang.
Ya, saya pribadi melihat.
Pak Jokowi ini ingin menjadi.
Ingin ke depan dipimpin oleh pemimpin yang lebih baik.
Pak Jokowi itu mungkin sudah melihat kemampuan.
Kompetensi, integritas, dan lain daripada Pak Prabowo.
Karena dalam satu kabinet.
Dan tentu Pak Jokowi juga sudah mengerti.
Kapasitasnya Pak Ganjar.
Sudah juga mengerti kompetensi KPK Pak Anies dan sebagainya.
Poin saya adalah tidak salah.
Kalau Pak Jokowi sebagai presiden.
Memilih satu di antara tiga itu tidak salah.
Saya ingin tanya terakhir ya Bang Riza ya.
Karena kita waktunya udah habis.
Gerindra merasa diuntungkan nggak dengan situasi ini?
Tentu Gerindra sangat senang.
Bahwa pilpres ke depan ini.
Pak Prabowo sudah menyampaikan akan melanjutkan.
Merasa diuntungkan ya?
Kan apa yang disampaikan Pak Jokowi sudah jelas pada ulang tahun.
Bahwa kinerja kerja keras Gerindra sangat baik.
Perlu ditingkatkan kembali.
Pak Prabowo semakin meningkat dan sebagainya.
Perlu diteruskan kerja keras ini.
Jadi kami tentu senang.
Kepemimpinan Pak Jokowi yang baik.
Dan kami sebagai.
Partai pendukung pemerintah.
Akan melanjutkan program Pak Jokowi.
Anda mau menambahkan?
Ya, saya tambahin sedikit.
Kondisi panas itu biasa.
Semua bermanuver politik itu biasa.
Cuman kami berharap.
Dalam konteks pemilu nanti.
Kita semua jangan jadi agen-agen hoax.
Agen-agen yang membuat friksi di bangsa ini.
Ya, agen-agen isu SARA.
Karena ini langkah mundur.
Lebih kita kedepankan lagi.
Kebutuhan akan persatuan nasional ke depan.
Karena ini yang jadi syarat.
Ini adalah salah satu syarat.
Dalam politik 2024.
Projo belum ada keputusan ya?
Terbuka dengan siapa pun.
Kita akan bergandengan dengan siapa pun.
Sepanjang kita punya sama-sama agenda.
Untuk memajukan Indonesia kita.
Sama PDI kita udah rasakan.
Jadi ini Projo main dua kaki juga ya?
Sama seperti Pak Jokowi.
Kalau menurut banyak orang.
Kita akan tanya nanti.
Bagaimana tanggapan dari teman teman mahasiswa?
Yang memanas antara PDIP dengan Gerindra.
Apakah teman-teman mahasiswa
Melihat ini sebagai pemanasan?
jelang pemilu dua ribu dua puluh empat
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Political Show.